Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Gloria Lusianti yang memantau arus mudik langsung dari Nagreg, Jawa Barat.
Selamat malam Gloria, bagaimana keadaan lalu lintas saat ini?
Ya Joy, menurut informasi terakhir yang saya dapatkan dari Jasa Marga Gerbang Tol Cileunyi,
Hari ini jumlah kendaraan yang keluar dari gerbang tol mengalami penambahan jumlah sebanyak tiga.
Biasanya di kendaraan yang keluar sebanyak 10.000 dan hari ini 13.000 kendaraan.
Tentu saja jumlah ini memiliki efek pada keadaan lalu lintas di jalur selatan.
Dan saat ini saya berada di Cagak Nagreg.
Dan tadi sore keadaan di sini padat tersendat.
Namun setiap saat setelah jam berbuka puasa keadaan jadi terlihat lebih senang.
Dan biasanya kepadatan berlangsung dari Jalan Raya Nasional atau Jalan Raya Ranca Engkek Garut.
Di penyempitan jalur dari 4 jalur menjadi 2 jalur.
Dan di Cagak Nagreg ini sendiri juga Polres setempat melakukan rekayasa lalu lintas seperti membuka tutup jalur.
Ketika jalur menuju Limbangan mulai padat dan macet.
Polres setempat akan menutup jalur menuju Limbangan dan mengalihkan ke Kadungora.
Dan begitu juga sebaliknya, dan nanti kendaraan dapat berbelok menuju arah tujuannya masing-masing di Leles maupun di Kadungora.
Dan selain itu saya juga memiliki laporan mengenai keadaan di Kadungora.
Biasanya di Kadungora terjadi kemacetan yang disebabkan adanya aktivitas pasar leles.
Dan juga karena adanya perlintasan kereta api tujuan Bandung dan menuju Tasik ini yang melewati Kadungora.
Biasanya melintas sebanyak 33 sampai 35 kali.
Dan setiap kali melintas memakan waktu sepanjang 1,5 sampai 2 menit.
Yang dapat menyebabkan kemacetan.
Kurang lebih sepanjang 4 km.
Dan selain itu dengan adanya rekayasa lalu lintas buka tutup jalur di Cagak Nagreg ini sendiri.
Juga menyebabkan keadaan lalu lintas di Kadungora menjadi padat tersendat.
Dan polisi setempat juga memberlakukan rekayasa lalu lintas satu jalur di Kadungora.
Ya, Gloria, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Nagoya.
Nagreg, Jawa Barat.